Seorang kakek parubaya memilih tinggal jauh dari keluarga di kampung halaman untuk merantau menjadi seorang pedagang uli bakar di Jakarta.
Setiap hari sang kakek harus berjalan hingga puluhan kilometer mengais rezeki ibu kota untuk istri dan anak-anaknya tercinta.
Berikut kisah selengkapnya dalam segmen Inikah Takdir.
Gerobak sampai berantakan.
Kalau mewaris harta kan nggak punya.
Tapi kalau ilmu, saya bisa kerja gitu ya, nyari duit, buruh gitu.
Alhamdulillah bisa ngebiayain anak, bisa nyekolahin.
Di antara hiruk pikuk aktivitas warga ibu kota,
Ada seorang kakek yang setiap hari berjalan.
Kaki hingga berpuluh-puluh kilometer.
Menjajakan uli bakar kepada setiap orang yang berpapasan dengannya.
Ialah Abah Nasrudin.
Aktivitas kakek yang telah dikaruniai 5 anak dan 5 cucu ini dimulai sejak subuh.
Jari jemarinya masih lincah mempersiapkan dagangan uli bakar.
Ya, sudah puluhan tahun Abah Nasruddin berjualan uli bakar keliling.
Tak peduli panas terik atau hujan, sejak pagi hingga malam menjelang.
Kakek 63 tahun ini sekuat tenaga berjalan kaki dari wilayah Cipinang, Jatinegara,
Pasar Klender sampai Pasar Pramuka Jakarta Timur menjajakan uli bakar.
Satu doa yang selalu ia panjatkan, berharap dagangannya laris.
Namun belakangan Abah menghadapi ujian.
Pembeli atau pelanggan seolah menghilang.
Sepotong uli bakar buatan Abah dijual Rp2.500 atau hanya untung Rp500 saja.
Itu pun tidak dihitung modal waktu dan tenaga.
Jika sedang laris, Abah bisa membawa pulang uang 75.

Keluarganya.
Meski harganya murah meriah, Abah mengaku ada saja orang yang tega menzoliminya.
Suatu kali ada orang yang membeli dengan uang palsu pecahan Rp100.000.
Kan ngasih duit 100 ribu, belinya 10 ribu, ngasih 100 ribu, kembalian 90.
Ternyata duitnya kan palsu yang 100.
Pas dilihat, lihat dari itunya, oh ini palsu uangnya gitu.
Kalau begitu dikasih sama saya kan nggak dilihat dulu.
Diladangin dulu, terus dia jalan, udah jalan dilihat, oh. Sungguh malang tak dapat ditolak, mujur tak.
Dapat diraih. Gerobak Abah juga hancur ditabrak kendaraan saat berjualan. Orang pulang belanja.
Mampir dulu mau belanja lagi kali. Yang di depannya anak pakai motor metik. Itu.
Motornya nggak dimatiin dulu, begitu berhenti sama anaknya digas langsung gitu, nabrak saya.
Nabrak itu apa? Gerobak sama saya sampai berantakan. Gitu. Hancur gerobaknya? Ya hancur. Hancur. Nggak bisa.
Itu masih pagi. Usia yang semakin menua membuat fisik Abah tak sekuat dulu. Kini, setiap 1 jam berkeliling, Abah
Akan berhenti sejenak. Suka juga Bang Maulinya, enak juga sih. Suka, sering kalau ketemu pasti aku.
Beli gitu. Gigih sih. Pejuang yang tangguh banget untuk walaupun Uli kayaknya untuk modal besar kayak.
Untung tipis deh. Iya, kalau ketan itu kan mahal gitu.

Sebelum menjadi pedagang uli bakar tahun 2000-an, Abah adalah seorang buruh tani di Kampung Neglasari,
Tasikmalaya, Jawa Barat. Karena kondisi fisiknya, Abah pun memilih meninggalkan keluarga dan merantau.
Ke Jakarta. Biasanya 3 bulan sekali Abah pulang kampung menengok keluarga. Ia begitu bahagia bisa.
Bertemu dengan istri, anak, dan cucu, apalagi dengan membawa uang hasil berjualan. Saya mempunyai anak-anak.
Yang masih sekolah, yang masih dari SD, terus MTS, SMK dulu itu. Saya dari mana modalnya ya? Saya memutuskan berjualan di sini, di Jakarta. Memang saya, bukannya saya apa?
Mampu, tapi saya memaksakan supaya anak bisa nuntut ilmu, belajar. Kalau kita kan kalau ngewaris.
Harta kan nggak punya, tapi kalau ilmu setungtung apa saya bisa kerja gitu ya, nyari duit, buruh gitu.
Alhamdulillah bisa ngebiayain anak, bisa nyekolahin. Hari ini Abah baru menjual 60 potong uli bakar.
Jauh dari harapannya yang mencapai 150 potong. Meski begitu, Abah sabar. Baginya, nikmat sehat dari
Yang Maha Kuasa sudah cukup menjadi modal untuk berjualan esok hari. Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto,